Jenuh, tiap transaksi selalu antri.
Gak ada lagi tuh antrian panjang di kasir.
Tinggal pindai kode QR-nya, masukkan nominal, klik bayar, dan yap, transaksi selesai.